Inilah kondisi anak berusia 1 tahun yang terkena anak panah di bagian pipi.
Yang dilepaskan oleh orang tidak dikenal.
Ia telah diizinkan kembali ke rumahnya di Jalan Galangan Kapal.
Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Selasa malam.
Setelah sempat dirawat di rumah sakit.
Untunglah anak panah tak menancap dalam di pipi korban.
Sehingga operasi pencabutan anak panah dapat segera dilakukan.
Seperti diketahui, peristiwa naas ini berawal saat tante korban.
Membawanya berbelanja di minimarket di sekitar rumahnya pada Selasa sore.
Karena rewel, paman korban kemudian menjemputnya.
Di perjalanan tiba-tiba korban terkena anak panah.
Yang diduga dilakukan oleh pengendara sepeda motor yang melintas.
Dan sempat dilihat oleh paman korban.
Menangis, baru dia lihat, bleh, kena pale busur ini anak.
Itu dibawa ke rumah sakit, dioperasi tuh.
Tidak cuma dijahit.
Kondisi busurnya sendiri tembus.
Agak anu, tidak tembus, agak miring.
Dia serong di.
Hingga kini aparat kepolisian gabungan dari Polsek Talo dan Polrestabes Makassar.
Masih menyelidiki kasus ini dengan mendatangi TKP dan memeriksa tiga saksi.
Jadi setelah kita menerima laporan, selanjutnya.
Tim lapangan sudah mengecek TKP.
Dan melakukan interogasi saksi-saksi.
Guna melakukan.
Untuk saksi sendiri ada berapa?
Selain itu, untuk mencegah peristiwa yang sama, sejumlah personel kepolisian gabungan.
Dari Polrestabes Makassar disiagakan di lokasi kejadian.
Mengingat di tempat tersebut kerap terjadi tawuran.
Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi Selatan.